Sementara itu, euforia lolosnya tim nasional Indonesia ke babak perempat final Piala Asia U19.
Terus berlanjut hingga ke ruang ganti pemain.
Kegembiraan para pemain serta staf pelatih terlihat dalam unggahan akun Instagram resmi AFC.
Dalam video berdurasi 25 detik tersebut, Todd Rivaldo Ferre dan kawan-kawan bersorak dan bernyanyi.
Untuk merayakan keberhasilan mereka menembus perempat final Piala Asia U19.
Kemenangan 1-0 atas Uni Emirat Arab membuat anak asuh Indra Sjafri finish di posisi kedua klasemen Grup A.
Lolosnya Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan ke delapan besar membuat tim Garuda Nusantara selangkah lagi menuju Piala Dunia U.